Kalau ngaku pecinta durian, jangan cuma makan langsung dong, terlalu biasa.
Yuk cicipi olahannya.
Kita mulai dengan kebab durian.
Ada kebab durian original dengan tambahan jelly.
Kebab durian dengan campuran coklat dan biskuit, sampai kebab durian es krim.
Daging durian Medan yang telah dibungkus kulit tortilla dibekukan terlebih dahulu.
Dalam keadaan beku langsung dipanaskan di atas mentega sampai berubah warna.
Mungkin bisa saya belah di sini.
Jadi cuma luarnya aja yang panas.
Tapi dalamnya dingin.
Dengan harga 15 sampai 20 ribu, Anda bisa icip-icip ini semua.
Eits, jangan kenyang dulu.
Masih ada brokren alias brownies kerasa duren.
Dan shu duren.
Untuk adonan brownies, siapkan tepung terigu yang dicampur coklat bubuk dan soda kue.
Campuran gula pasir, gula palem, dan sejumput garam.
Sang bintang durian dipakai untuk isi dan topping.
Kita juga harus memperhatikan durennya itu jangan.
jangan terlalu berlebihan
Terlalu.
Lembut.
Jadi yang agak sedikit beku.
Kalau dia sangat meleleh, dia akan bercampur dengan adonan.
Proses pemanggangan dilakukan dua kali.
Sesudahnya beri tambahan durian dan choco chips untuk topping.
Ini dia nih, setelah masuk topping choco chips dan juga duriannya.
Tinggal masuk lagi ke oven untuk pemanasan kedua.

Lamanya kira-kira 25 sampai 30 menit.
Sambil menunggu matang, kita bikin lagi varian yang lain.

Membuat choux alias sus lebih sederhana.
Anda membutuhkan adonan campuran air, tepung protein sedang, dan butter, serta telur ayam.
Isiannya hanya butuh durian dan whipped cream.

Adonan yang telah dicampur dengan telur kemudian dicetak dengan skup untuk kemudian dipanggang.
Sinar matahari biar
Beri isian, siram lelehan coklat, dan choux siap dinikmati.
Wow, lembut banget di bagian tengahnya nih yang ada duriannya ya.
Luar biasa banget.
Coklatnya full, duriannya apalagi.
Lihat, lihat, lihat, lihat, ini dia nih.
Ternyata perpaduan coklat dan durian enak banget.
Tapi ingat, jangan berlebihan.
Berlebihan.
Sesudah makan olahan durian seperti ini, minum air putih yang cukup untuk menetralisir rasa manis dan pastinya agar tetap sehat.
Daniar Ahri, Fajar, Jakarta.